Mr. Roy, mendingan pemugaran rumah ini dihentikan saja.
Soalnya hantu nona Belanda itu sudah sangat mengganggu kita.
Hantu itu tidak saja gentayangan di rumah kuno, tapi sudah sampai jalanan.
Jadi hentikan aja, Mister.
Beneran, Om Roy.
Banyak warga yang lapor.
Iya, butak gitu ya.
Ih, itu orang pinter.
Boleh bagi berdua kok.
Iya, jadi romantis.
Udah yuk pulang aja yuk.
Smakelijk eten ya.
Abah siapa itu?
Dimakan sekarang takut keburu basi.
Tos dulu ngasih tahu.
Awas dulu, takut ngintip.
Ih, mau juga saya.
Urapnya takut keburu basi ya.
Dam, dam, stop, Dam.
Ngapain sih kita harus ke rumah angker ini?
Iya, kan serem jadi males.
Ada tumpeng di sana.
Sumpah ya, Adam.
Buatan Tante Ranti.
Kamu ngajak aku ke sana.
Cuma untuk makan tumpang.
Makanan terus deh kamu yang diomongin.
Masakan Tante Ranti itu enak banget.
Sebenarnya sih aku takut.
Tapi demi tumpeng.
Aku harus ke sana.
Ngilangin rasa takut aku.
Aduh, Adam.
Udah pernah masak seenak ini.
Ini punya aku.
Aku minta dong. Oh, udah.
Waduh, kok kalian makan
Pada makan tumpeng sih?
Kok nggak nawarin Om sih?
Om Asep ngapain ke sini?
Aku juga mau mangan juga loh.
Kalian kok nggak takut sih?
Kok malah masuk-masuk main-main di sini?
Kayaknya papa kamu tuh nggak ada di sini deh.
Ada sendok gak?
Udah makan yuk.
Wis, aku juga lapar.
Anake.

Enak.
Lumayan kan? Iya. Daripada kita harus nolak-nolak kerjaan.
Kagak dapet dapet, ya kan?
Lah, itu ada Delman.
Iya ya, tumben.
Jangan-jangan itu delman disiapin untuk kita.
Udah kita naik. Yuk.
Daripada jalan, capek.
Pak, Bapak depan aja.
Jadi giliran kita yang udah duluan juga.
Mana jalan? Ya, ini.
Pada nyari.
Mendingan duduk manis gini nunggu.
Juga ada.
Sebel banget deh.
Dari tadi nggak ada angkotnya juga.
Gawat, itu ada orangnya loh di dalam, Zara.
Bang, bang, turun bang dari kereta kuda itu.
Sebegini enak duduk kagak ada apa-apa.
Itu kan gak ada kusirnya loh.
Hahaha.

Aduh.
Mau ke mana lagi tuh?
Kapok saya, Pak, kerja di sini, Pak.
Lagian itu hantu rumah kuno ngapain bisa mencok di delman, Pak?
Ya itu dia, kita kan nggak tahu.
Jadinya kayak begini dah.
Iya, saya juga bingung ya. Kenapa tahu-tahu dia demen sama Delman.
Padahal harusnya kan gentayangan aja di rumah.
Kayaknya hantu oma Belanda itu dulunya Nelly deh.
Mami, Nelly itu apaan sih?
Oma Belanda.
Ini di rumah siapa?
Merinding.
Mr. Roy, mendingan pemugaran rumah ini dihentikan saja.
Soalnya hantu nona Belanda itu sudah sangat mengganggu kita.
Hantu itu tidak saja gentayangan di rumah kuno, tapi sudah sampai jalanan.
Jadi hentikan aja, Mister. Aja.
Beneran, Om Roy. Saya minta tolong deh.
Banyak warga yang laporan ke saya.
Katanya ngelihat delman itu dengan kusirnya Oma Belanda.
Saya aja dengernya langsung muringkak.
Gimana ya? Ini enggak mungkin di stop.
Demi ketentraman warga, kasihan ya.
Kalau memang ini permintaan warga, saya akan stop.
Terima kasih Om Roy, warga.
Oh, jadi Mr. Ray udah nyerah.
Gak akan menggegar rumah itu lagi.
Ya, soalnya dimarahin orang-orang.
Gara-gara hantu oma Belanda itu.
Kok aku jadi penasaran sama hantu oma Belanda.
Aku pengen ke sana ah, selidikin.
Enggak ah, kamu aja sendiri, Li.
Ya, masa takut sih?
Kamu mau kan nemenin aku?
Kalau ada makanan sih mau.
Kalau nggak ada aku mau.